Kejadian ini Pak sekitar jam-jam 2 Pak. Nah itulah, karena gemuruh dari datang suara kuat, itulah kami lari ke kaki bukit yang itu. Tanaman jagung, ternak ayam, sama rumah Pak. Cuma sama pakaian-pakaian lah, ini pakaian ini tuh yang bawa. Karena nggak terselamatkan lagi kan Pak. Nah itulah. Banjir bandang yang menyebabkan tumpukan.